Bergeser beberapa puluh meter dari Istora Senayan, kondisi Stadion Renang Gelora Bung Karno Senayan, Jakarta.
Sempat menjadi perhatian khusus karena tidak memenuhi standar Federasi Renang Internasional atau FINA.
stadion renang di senayan ini kan nantinya akan menjadi perhatian khusus
Jadi salah satu stadion renang terbesar di Asia ya, Mas.
Perubahan yang paling signifikan apa sih dibanding dulu, Mas?
Jadi pertama adalah stadion ini akan berubah dari stadion yang outdoor menjadi semi indoor.
Apa sih semi indoor? Jadi semi indoor itu kita nggak pakai air conditioner.
Jadi sepenuhnya memanfaatkan aliran udara yang fresh dari sisi bersamaan, jadi bolak-balik reverse ya.
Dan itu akan punya fungsi kenapa kita akan mereduce yang namanya cost maintenance operation.
Karena bisa dibayangkan kalau ini fully air conditioner.
Berapa maintenance operation yang dibutuhkan.
Bahkan miliaran. Nah, itu yang menjadi salah satu filosofi kita.
Di samping itu juga ada request dari Olympic Council of Asia bahwa stadion ini kalau bisa tertutup.
Kenapa? Itu memungkinkan kita untuk bisa melaksanakan pertandingan di segala kondisi cuaca.
Dan kita memungkinkan pertandingan dilaksanakan malam hari.
Itu yang menjadi suatu crucial point penambahan value dari Stadion Renang Gelora Bung Karno ini.
Tapi kalau bentuk atapnya sendiri ada bentuk khusus yang unik nggak sih, Mas, dari Stadion Renang Senayan ini? Jadi kalau
Bisa dilihat bentuk atap kita, bentuk atap waving.
Arsiteknya Pak Isandra Martin punya desain khusus yang spesial.
Jadi membuat filosofi air mengalir itu yang bisa kita lihat dari sebelah pojok sana.
Itu ada chamber atau gelombang yang paling tinggi atap, kemudian makin lama gradual mengecil.
Jadi mengambil filosofi seperti ombak.
Yang sangat signifikan adalah kolam renang Senayang ini bisa.
Memprovide kekuatan cahaya mencapai 1.500 lux.
Jadi 1.500 lux itu merupakan syarat pertandingan.
Multi apa istilahnya pertandingan internasional dengan standar FINA.
Final World Champion juga bisa dilaksanakan di sini sebetulnya.
Dan ini mengakomodir kebutuhan high definition TV seperti sekarang.
Infonya pembangunan di Stadion Renang ini juga ada konsep green building.
itu benar nggak sih mas
Sepakat sekali karena kita memprovide apa yang disebut sebagai solar panel di bagian atap daripada bangunan dryland.
Karena seperti saya ungkapkan sebelumnya.
Ini adalah cost center Gelora Bung Karno.
Kebutuhan listrik, kos untuk listrik sangat besar.
Kita coba mengurangi secara cukup signifikan melalui produksi listrik yang diproduksi oleh solar panel itu sendiri.